Saya sekarang sudah bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Selamat sore Pak Presiden, apa kabar?
Alhamdulillah baik, kabar baik.
Pak Presiden, ini kan memasuki masa 3 tahun pemerintahan Pak Presiden Joko Widodo.
Begitu ya, bulan Oktober nanti sudah 3 tahun begitu.
Yang ingin saya tanyakan, Pak, sebagai warga negara, Pak.
Bapak 3 tahun di pemerintahan pusat, 2 tahun pernah di Gubernur DKI.
Kemudian di level kota, wali kota sudah pernah juga.
Pak. Ini masyarakat yang menitip pertanyaan.
Apa sih Pak persoalan real bangsa kita ini?
Dan sudah sejauh mana sebenarnya perjalanan kita?
Dari Bapak yang pernah jadi wali kota, gubernur, sampai dengan pemerintahan di 3 tahun ini.
Jadi sebetulnya sama ya di kota, di provinsi, di skop yang besar negara ini semua sama.
Perusahaan-perusahaan yang ada.
Yang pertama, di sisi pemerintahan memang.
Persoalan birokrasi ini masih menjadi persoalan utama kita.
Bagaimana membawa birokrasi ini agar bisa cepat melayani.
Cepat bertindak kalau ada persoalan persoalan di lapangan.
Orientasinya tidak selalu orientasi prosedur, tetapi orientasinya orientasi hasil.
Ini membawa, kita akan bawa ke sana.
Kemudian persoalan persoalan yang mendasar.
Saya kira kita masih memiliki persoalan-persoalan di bidang pendidikan, kesehatan.
Masyarakat yang ini juga memerlukan perhatian khusus kita semuanya.
Karena ini juga hal yang basic yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Dan yang ketiga.
Ketertinggalan infrastruktur kita yang berkaitan dengan pelabuhan, jalan, jalan tol.
Kemudian airport, pembangkit listrik.
Kalau dibandingkan dengan negara lain, kita memang.
Sejauh apa Pak ketertinggalannya, Pak?
Karena kan orang sering bertanya Pak Jokowi ini kerjanya ngerjain infrastruktur terus.
Kalau kita lihat kemarin kan tol Pemalang Batang.
Yang 20 tahun mangkrak kalau tidak salah Pak ya.
Itu kemudian 3 tahun di ini Bapak selesai.
Realnya di mana sih Pak masalahnya?
Apakah memang ada keabaian atau sulit diwujudkan?
Memang perlu kerja detail di lapangan ya.
Sebetulnya itu persoalan kecil yang bisa diselesaikan lewat keputusan lapangan.
Tapi kalau kita nggak pernah melihat lapangan ya itu nggak akan kelihatan itu.
Yang banyak memang persoalan pembebasan tanah.
Tapi sekarang dengan adanya skema pembebasan lahan yang ditalangi oleh Elman.
Ini lebih mempercepat pembebasan lahan itu.
Sehingga masyarakat juga merasa dibayar dengan cepat.
Kita pun juga bisa membebaskan lahan dengan cepat.
Sehingga konstruksi itu bisa segera dimulai.
Kalau konstruksi itu cepat kalau lahan itu sudah bisa dibebaskan.
Jadi masalahnya utamanya adalah pembebasan lahan ya dari dulu itu Pak ya?
Iya, pembebasan lahan yang paling banyak di pembebasan lahan.
Oke, Pak, saya ingat pertengahan Mei lalu dengan gerak kerja Pak Presiden itu kan.
Saya sempat menangkap ada apa namanya nada yang geram gitu ya, nada gergetan gitu, Pak.
Pertengahan Mei kalau tidak salah di rapat internal pengawasan pemerintahan intern kalau nggak salah.
Mengatakan bahwa negara-negara lain sudah bicara luar angkasa, negara-negara lain sudah bicara pembayaran.
Tidak bukan lagi kartu kredit, kita masih soal demo, soal hoax.
Itu benar atau bagaimana sih Pak? Sekritis itu kondisinya?
Kadang-kadang melihat negara kita ini ya, justru yang menguras tenaga itu hal yang kecil.
Yang tidak produktif, yang itu justru mengganggu jalannya pembangunan, jalannya pemerintahan ya.
Seperti tadi, hoax, saling menghujat, saling menfitnah.
Kemudian apa itu berita berita bohong yang banyak sekali.
Kemudian demo-demo yang tidak perlu.
Padahal kalau kita lihat negara lain sudah berbicara bagaimana strategi visi ke depan.
Mengelola ruang angkasa, berbicara masalah pembayaran PayPal diperbaiki lagi dengan Alipay misalnya.
Kartu kredit lagi ya.
Iya, udah nggak pakai kartu kredit.
Kemudian berbicara mengenai mobil fantastik masa depan Tesla.
Hal hal seperti itu yang tentu saja.
Kita ini juga perlu berbicara visi ke depan itu apa.
Bagaimana strategi politik internasional kita.
Bagaimana strategi pembangunan infrastruktur kita.
Bagaimana strategi pembangunan ekonomi kita.
bagaimana strategi pembangunan produk produk yang kita gunakan
Produk produk yang berorientasi ekspor kita.
Bagaimana strategi pembangunan industri kita.
Kita berbicara yang besar besar itu.
Tapi kalau energi kita habis untuk hal yang tidak produktif, yang gede malah bisa tertinggal.
Pak, itu masalahnya ada di mindset masyarakat atau ini gara-gara elit politiknya juga Pak sebenarnya Pak?
Ya, masyarakat itu biasanya melihat contoh.
Masyarakat itu.
masyarakat itu melihat teladan tersebut
Teladan-teladan yang diberikan oleh tokoh tokoh kita, oleh elit elit kita, oleh pimpinan pimpinan kita.
Baik yang di level daerah, di level provinsi maupun di level nasional.
Masyarakat selalu melihat itu.
Dan kita kadang-kadang lupa bahwa tokoh tokoh ini dijadikan contoh oleh masyarakat.
Sekarang akhir-akhir ini juga kalau saya lihat.
Apa namanya, Pak Presiden ke beberapa daerah Kalimantan Selatan, ke Jawa Timur, ke mana, ke Ungaran ya terakhir begitu Pak ya.
Mengunjungi kiai-kiai gitu karena masalah terakhir-terakhir ini bicara soal kebinekaan, ormas yang tidak Pancasilais.
Ini memang upaya pendekatan Bapak untuk melakukan apa namanya merekatkan kembali hubungan tentang kebinekaan itu, Pak?
Salah satunya memang itu yang dilakukan.
Hubungan antara ulama dan umaro ini penting sekali.
Kita tahu bahwa negara kita adalah negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Sehingga hubungan ulama umaro ini penting.
Oleh sebab itu kenapa setiap ke daerah saya selalu bertemu dengan ulama, kemudian juga ke pondok pesantren.
Ya, untuk menyampaikan mengenai hal-hal yang berkaitan dengan kebangsaan kita.
Berkaitan dengan ekonomi.
Negara kita seperti apa.
Tetapi di samping itu juga saya selalu ingin mendapatkan masukan masukan dari para ulama.
Juga dari masyarakat yang ada di daerah.
Apa Pak responnya seperti apa mereka Pak setelah bertemu dengan Pak Prabowo?
Mungkin yang sebelumnya sempat miskomunikasi melihat presiden.
Banyak menyampaikan masukan masukan yang baik.
Banyak juga menyampaikan keluhan-keluhan yang ada di masyarakat.
Karena masyarakat di bawah kadang-kadang juga berkeluh kesahnya dengan para kiai.
Saya kira itu yang selalu kita serap dari dialog, pertemuan pertemuan saya dengan para ulama.
Ada satu kelompok yang kemudian sering mengatakan bahwa.
Wah, ini rezim pemerintah sekarang ini sering mengkriminalisasi ulama.
Ini bukan cara untuk menangkis itu Pak ya, ketika bertemu dengan para kiai kiai.
ini satu kelompok saya bilang satu kelompok
Baik di tingkat nasional, di daerah.
Kita tiap hari ketemu dengan ulama, bagaimana kita mengkriminalisasi.
Enggak lah, kita enggak ada pikiran seperti itu.
Kalau ada hal yang berkaitan baik dengan masalah masalah hukum.
Pasti di situ ada bukti hukum, di situ ada fakta hukum.
Yang itu juga urusannya aparat hukum.
Baik urusan kepolisian, urusan kejaksaan.
Atau kalau korupsi urusan KPK.
Menyinggung soal KPK ini, Pak.
Ini banyak masyarakat yang nitip nih Pak pertanyaan ke saya Pak.
Tanyain dong ke Pak Presiden.
Mengatakan bahwa sebelumnya kan Pak Presiden sempat ditanyain.
Intinya saya tidak ingin KPK lemah.
Tapi ketika ditanya soal angket itu ranah DPR.
Memang secara peraturan perundangan angket itu ranahnya DPR, Pak.
DPR itu mengangkat angket dan meminta.
Memberitahukan kepada presiden.
Ketua KPK juga begitu Pak, mengatakan berharap presiden bersikap tentang ini.
Saya tahu presiden pasti mengikuti.
Bagaimana sih Pak soal angket ini?
Ini ancaman pelemahan tidak menurut Pak Presiden?
Supaya masyarakat tahu terlebih dahulu ya.
Bahwa hak angket itu wilayahnya legislatif.
Bukan wilayah eksekutif.
Dan kita harus menghargai hak yang dimiliki oleh DPR.
Ini jangan dicampur adukkan.
Hak angket itu haknya DPR.
Sama dengan hak yang dimiliki oleh presiden.
Atau hak yang dimiliki eksekutif.
Juga ada kewenangan-kewenangan apa ada.
Ini yang harus dipisah.
Tetapi prinsip bahwa untuk KPK.
Satu, tidak boleh memperlemah KPK.
Harus memperkuat KPK.
Ini harus tegas saya sampaikan.
Bahwa kita masih membutuhkan KPK dalam rangka memberantas korupsi.
Di negara kita yang memang masih kita harus ngomong apa adanya.
Pemisahan itu masyarakat harus tahu.
Mana yang legislatif, mana yang eksekutif.
Ada sebagian juga masyarakat mengapresiasi, Pak.
Tapi sebagian lain juga mengatakan.
Pak Presiden mengatakan saya tidak ingin KPK lemah.
Itu kurang tegas.
Sepertinya abu-abu begitu, Pak.
Kalau soal masalah kebinekaan, masalah ini mengatakan saya akan gebuk ormas yang tidak Pancasilais.
Saya akan tendang mereka yang tidak menghormati kebinekaan. Nah,
Kalau soal yang ingin melemahkan KPK.
Melemahkan KPK, kira-kira Pak Presiden akan mengatakan yang sama tidak?
Gebuk dan tendang mereka yang melakukan sama, sama.
Kita akan berbicara tegas kalau sudah masuk ke ranah melemahkan KPK.
Ini kan baru berbicara di tingkat angket yang sekali lagi itu wilayahnya DPR.
Bapak Presiden melihat nggak ketika 135 pakar hukum tata negara yang dipimpin mantan Ketua MK Profesor Mahfud MD.
Menggelar pernyataan pers begitu di KPK.
Karena mereka memang diminta oleh KPK untuk mengkaji bagaimana penggunaan angket ini terhadap KPK begitu oleh DPR.
Mengatakan bahwa itu cacat hukum, Pak.
Di situ disebut cacat hukum.
Nah, ketika hal yang disebut cacat hukum ini tetap dipaksa digulirkan begitu, Pak.
Apakah sudut pandangnya ini melemahkan atau tidak begitu menjadi pertanyaan semua.
Ya itulah demokrasi.
Sangat bagus sekali bahwa ada berapa 130 135.

Pakar hukum yang menyampaikan pendapatnya untuk backup apa yang telah dilakukan KPK.
Apa.
Sebuah demokrasi yang baik.
Ada suara suara seperti itu dari masyarakat sangat baik.
Ketika itu digulirkan pandangan mereka, wah ini intinya kalau sudah cacat hukum digulirkan bisa melemahkan KPK ini.
Kalau Anda sendiri melihat.
Ya kan prosesnya belum berjalan.
Tapi kalau bicara soal angket itu sebenarnya kan ranahnya kan misalnya ke presiden begitu Pak.
Kebijakan-kebijakan yang diambil presiden atau lembaga-lembaga menjalankan undang-undang di bawah kepresidenan begitu.
Tidak khawatir, Pak?
Karena angket ini kalau kita lihat di peraturan perundangannya kan ujungnya nanti bisa hak menyatakan pendapat.
Kalau presiden tidak menjalankan rekomendasi yang dihasilkan dari angket DPR nanti misalnya.
Ya nanti kita lihatlah.
Kita belum sampai berpikir ke arah itu.
Ada beberapa pihak juga yang menduga-duga, Pak.
Menduga-duga, mungkin bisa benar bisa salah.
Ujung dari angket ini nanti rekomendasi dari DPR berupa meminta Presiden untuk merevisi Undang-Undang.
KPK.
Soal revisi undang-undang KPK saya pernah bertanya ke Pak Presiden Jokowi nih.
Sudah sejak tahun 2015 lalu kalau tidak salah, Pak.
Waktu itu jawaban Bapak adalah menunda.
Menunda itu bisa berjalan, bisa juga nanti dulu.
Artinya belum berhenti, Pak.
Ada pernyataan juga dari Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang menyatakan ketika ditanya oleh wartawan.
Terus menerus tentang revisi undang undang KPK sempat jengkel.
Jangan DPR terus yang disoroti, pemerintah dong yang disoroti juga.

Pemerintah menarik diri dari revisi itu, maka berhenti revisi undang-undang KPK.
Nah itu.
Berarti jawabannya kan sudah jelas.
Menunda atau berhenti?
Bahwa pentingnya memperkuat KPK.
Jelas saya kira pernyataan saya jelas.
Baik, Pak, yang juga membuat masyarakat Indonesia sekarang agak khawatir ini.
Tiba-tiba ada bom meledak Kampung Melayu.
Ada ancaman terorisme mulai muncul lagi.

Tiba kita didengarkan juga ada peristiwa di Marawi di Filipina.
ISIS bisa saja masuk Indonesia lewat Marawi Filipina, Pak.
Ancaman itu dari pandangan kacamata Bapak Presiden seperti apa, Pak?
Ya, sangat serius.
Oleh sebab itu harus disikapi dengan sebuah kebijakan yang juga serius.
Jangan dianggap enteng.
Bahwa kita semuanya harus sadar bahwa ISIS memang sudah berada di negara kita.
Sudah ada, Pak.
Dan ada yang lebih mengkhawatirkan lagi.
Marawi di Filipina Selatan.
Saya kira harus kita sikapi dengan cepat sehingga saya terus mendesak agar DPR segera merampungkan undang-undang anti terorisme.
Karena itu merupakan payung hukum yang akan memudahkan aparat bergerak.
Payung hukum yang akan memberikan penguatan saat-saat kita melakukan tindakan-tindakan di lapangan.
Sehingga menjadi jelas mana yang boleh, mana yang tidak boleh.
Sangat disambut, tetapi ketika berbicara soal pelibatan TNI yang salah satu draftnya itu datang dari pemerintah begitu, Pak.
Karena ketika kami tanyakan ke pansus rancangan undang-undang anti terorisme ini.
Mengatakan bahwa pelibatan TNI ini yang menjadi masalah ketika akan dibahas nanti begitu dalam.
Kenapa harus ada pelibatan TNI masuk dalam revisi undang undang anti terorisme?
Sementara di situ adalah criminal justice system, berbicara criminal justice system.
Pelibatan TNI sendiri sudah ada di Undang-Undang TNI, Pak, di pasal 34.
Semua harus terlibat ya, seluruh komponen bangsa harus terlibat dalam pemberantasan ancaman terorisme, semuanya.
Tentu saja termasuk di dalamnya TNI.
Oleh sebab itu TNI kalau dimasukkan dalam undang-undang anti terorisme ini akan juga menjadi sebuah kekuatan dengan payung hukum yang jelas.
Sehingga memudahkan tindakan-tindakan di lapangan yang cepat kalau ada sesuatu.
Kita harus tahu siapa yang menduga bahwa di Marawi tahu-tahu ada peristiwa seperti itu, semua orang baru kaget.
Siapa dulu yang mengira bahwa ISIS tahu-tahu muncul di Syria? Sudah begitu sangat siapnya.
Kalau undang-undang kita tidak mengakomodir itu ya, mengakomodir itu, tetapi tentu saja kewenangan itu kan ada batasan-batasannya.
Boleh, mana yang tidak boleh.
Karena menurut saya TNI bisa masuk dalam medan medan yang sulit, misalnya untuk udara, untuk laut, atau di lokasi lokasi tertentu yang.
Itu nggak bisa melewat perintah Pak Presiden langsung berdasarkan Undang Undang TI pasal 18, Pak?
Ya bisa saja.
Lewat perintah langsung dari.
Panglima tertinggi bisa saja, tetapi bahwa kalau itu masuk di dalam undang-undang anti terorisme akan menjadi lebih.
Komprehensif maksudnya.
Lebih jelas, lebih memperjelas, dan lebih komprehensif.
Sedikit kita berbicara yang lagi rame sekarang Pak, karena di DPR itu sedang deadlock Pak.
Kita bicara tentang RUU penyelenggaraan pemilu.
saya membaca ketika
Saya membaca ketika pernyataan Pak Presiden tentang.
Sebelumnya dari Kemendagri, saya berpikir itu Mendagri yang bersikap seperti itu.
Tapi memang Pak Presiden juga menyatakan.
Presidensial threshold kalau kembali ke.
Padahal kan kalau kita lihat sisi lain putusan MK itu tidak membuka celah konstitusional sedikit pun untuk adanya ambang batas, Pak.
Mungkin ada argumentasi dari Pak Presiden tentang hal ini.
Kita tidak menyederhanakan sistem pemilu kita, kita tidak menyederhanakan partai-partai yang ada.
Apalagi dengan memberikan.
Kebebasan seperti itu.
Ya, apa kita mau setback ke belakang?
Mestinya yang kita harus hitung adalah.
Ketatanegaraan kita dalam bidang politik untuk jangka panjang.
Tidak setiap 5 tahun kepentingannya apa dirubah.
Setiap 5 tahun kepentingannya apa dirubah.
Kapan kita akan memiliki sebuah undang undang yang betul betul bisa kita pakai dalam jangka yang lama?
Secara substansi banyak yang sangat menyetujui itu begitu Pak, secara substansi.
Tetapi ketika bicara sudah ada putusan MK tentang hal ini, ketika.
Itulah yang menjadi deadlock kemudian, Pak.
Ya udah kalau memang mau lobby, lobby jalan.
Tapi toh keputusan itu pasti akan diuji materi dan akhirnya akan gagal lagi, Pak.
Termasuk menggunakan.
Itu ini kan ada keputusan politik di DPR, itu perlu.
Bahwa nanti ada uji materi itu ada masalah yang lain.
Tapi bahwa keputusan di DPR itu mencerminkan bahwa ada kehendak dari kita semua.
Membuat sebuah undang-undang yang memang.
Ini berguna dalam menata politik kita ke depan.
Tidak dalam jangka pendek, tidak hanya sesaat untuk kepentingan-kepentingan jangka pendek.
Oke, Pak, saya ingin sedikit beralih kalau kita tinggalkan proses di DPR nanti itu seperti apa.
Walaupun rencananya nanti pemerintah mengeluarkan perpu, Pak ya.
Soal RUU pemilu ini? Belum sampai ke sana.
Belum sampai ke sana. Baik.
Kita ingat setelah 12 tahun pemerintahan, ternyata pemerintah pusat berhasil meraih status WTP.
Wajar tanpa pengecualian dari BPK.
Ini sempat Bapak mendorong juga, tapi juga menegur lembaga-lembaga atau kementerian di bawah Bapak yang statusnya belum WTP begitu Pak.
Bapak sering menegur keras juga beberapa menteri-menteri beberapa waktu terakhir ini.
Bicara soal cantrang, bicara soal pembebasan lahan dan lain sebagainya, berulang kali begitu Pak.
Ini indikasi lagi akan ada perombakan kabinet lagi, Pak, reshuffle.
Jadi masalah WTP ya.
Ini kan uang rakyat, uang negara.
Tentu saja kita harus mengikuti dan patuh pada aturan aturan undang undang yang ada.
Artinya baik di dalam masalah akuntabilitas, sistem akuntansinya.
Baik di dalam penyiapan.
Bukti-bukti mengenai pengadaan barang dan jasa.
Kemudian yang ketiga yang berkaitan dengan kepatuhan kita pada aturan.
Ini kan penting sekali hal ini harus diikuti.
Dan sekali lagi bahwa WTP itu bukan menyangkut ada dan tidaknya korupsi, bukan.
Ini adalah masalah pengelolaan uang rakyat, uang negara yang harus mengikuti dan patuh pada kaedah-kaedah aturan yang
Ada. Dan selalu saya sampaikan, semuanya wajib untuk bukan harus meraih, memang harus wajib.
KTP itu, karena itu memang ini.
Ada hukumannya Pak kalau nanti periode ke depan ini ada hukumannya nggak mereka yang tidak WTP?
Soal reshuffle sementara ini yang isu yang banyak.
Sampai hari ini kita belum berpikir mengenai reshuffle.
Sampai hari ini.
Sampai minggu ini juga.
sampai hari ini
sampai bulan ini juga belum
Bulan ini juga belum.
Sampai detik berbicara belum, Pak ya.
Oke, baik, terima kasih Pak Presiden telah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia dan menjawab berbagai persoalan yang muncul di publik beberapa waktu terakhir ini.
Ya, itulah wawancara khusus dengan Presiden Joko Widodo yang berbicara tentang berbagai hal yang menjadi persoalan beberapa waktu terakhir ini.